Kini kita beralih ke informasi lain.
Kelahiran bayi dari pasangan suami istri di Buleleng, Bali lahir dengan kondisi kembar parasit.
Sang bayi yang memiliki dua pasang tangan dan kaki serta dua bokong ini kini mendapat perawatan intensif di Rumah Sakit Sanglah Denpasar.
Kelahiran putri ketiga pasangan suami istri Made Mujana dan Made Gorsi, warga asal Buleleng, Bali ini mengalami kondisi parasit twin atau kembar parasit.
Bayi berjenis kelamin perempuan ini memiliki 4 tangan dan kaki, serta tonjolan berupa bokong yang menempel pada bagian perut.
Selain itu juga terdapat organ dalam seperti usus yang terburai keluar, sehingga bayi harus mendapatkan perawatan intensif.
Paman sang bayi mengatakan saat dilakukan USG pada usia kandungan 7,5 bulan, tidak terlihat keanehan hingga bayi tersebut dilahirkan melalui proses persalinan secara normal.
Setelah lahir, tahu ada usus, ada hati, kami semua kaget dan sekaget-kagetnya.
Ada usus di luar, gitu, ada tempelan. Nah, setelah dokter bilang ini namanya bayi parasit namanya, bukan sedia parasit, ada nempel.
Saat ini sang bayi tengah dirawat intensif di ruang NICU Rumah Sakit Umum Pusat Sanglah Denpasar. Nandang Risada Astike, Denpasar, Bali.